Ada pemandangan berbeda dari tiang-tiang beton sepanjang jalan non-tol daerah Profesor Dr. Satrio hingga daerah Kasablanka.
Jika kita biasanya melihat tiang-tiang ini berwarna abu-abu, membosankan, kini berwarna-warni dan lebih nyaman dipandang mata.
Karena sekarang dinding-dinding beton ini dihiasi oleh gambar-gambar mural karya siswa dan siswi SMK 46 dan SMK 58.
Di tempat saya berdiri saat ini, daerah Profesor Dr. Satrio, temanya sendiri adalah tema olahraga.
Ada gambar seperti jiu-jitsu, triathlon, dan juga ada equestrian.
Dan di sepanjang Jalan Casablanca ini, selain tema olahraga, ada juga tema lain seperti kebudayaan dan juga tema bebas seperti gambar-gambar pemandangan.
Ini adalah inisiasi dari Gubernur serta Wakil Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno dalam menyambut perhelatan Asian Games.
Tak hanya itu, ini juga adalah bentuk komitmen dari Pemprov DKI untuk menyediakan ruang kreasi.
Syara Mediana, Jakarta.